Iya, saya tahu Pak. Sarah keguguran.
Ini dia biang keroknya. Ini dia biang keroknya.
Apa maksud abang?
Istri lo keguguran bukan gara-gara gua, tapi gara-gara lo, tahu tuh?
Sih, tapi kan lo tahu gue lagi butuh duit banget.
Ya udah terserah lu dah.
Itu mah bukan keguguran namanya. Itu namanya.
Lo tunggu dulu di sana ya. Ya.
Tolongin banget ya, Ji.
Insya Allah ya, ya.
Eh, dia malah makan.
Iya, denger.
Kagak budek.
Lo gitu aja udah ngambek.
Katanya kagak budak. 600.
Iya, gue kagak budek.
Tapi kenapa sampai 600 ribu?
Ini urusan laki-laki.
Bukan urusan perempuan.
Nah, kita suruh pergi deh.
Sono. Katanya bukan urusan perempuan.
Giliran suruh ambil, ayo juga kan?
eh kam sih
Nih. Itu.
Dong.

Terima deh.
Mudah-mudahan.
yang penting partner selamat
mudah mudahan berarti duit itu ya
Saya akan balikin secepatnya, Ji.
Lo nggak usah pikirin itu.
Yang penting keluarga lo selamat.
Mudah-mudahan berarti duit itu.

Sebelum si Radik itu juga luka ditusuk pisau.
Adik iparnya kan sudah keguguran.
Pokoknya darah dibayar darah.
Tapi yang merasakannya itu bukan si Radit.
Tapi si Sarah.
Kita adu dombakan saja si Radik sama si Dava.
Mereka kan adik kakak.
Biar mereka sendiri yang duel.
Tapi gimana caranya?
Saya tahu tempat kerjanya si Dava.
Kita suruh orang ke sana untuk ngasih tahu bahwa bininya kuburan.
Dan di rumahnya kan lagi panas.
Mereka pasti berantem, Pak.
Kamu cari kantornya si Dapa.
Bilang sama dia, istrinya keguguran.
Kamu cukup temui atasannya dia.
Biar atasannya dia yang ngasih tahu.
Jangan sampai si Dapa lihat.
baik di audio nanti
Ini, Pak.
Wan, buruan.
Ya, nggak tahu berat apa lo?
Makasih banget, Pak.
Ngerti aja kalau orang aus.
Diminum, Pak Wedi.
Ada berapa tadi?
Ada 6 dus.
Perasaan gue dari tadi nggak enak nih.
Ya, jangan dibawa-bawa perasaan.
Bini lu kan lagi hamil 6 bulan.
Kalau bini lagi hamil 6 bulan.
Pikiran tuh jangan enggak-enggak.
Pengaruh sama si jabang bayi.
Ya si bos.
Selamat siang, Bos.
Udah nyampe, Bos.
Kamu harus segera pulang, Dapa.
Gue balik dulu ya.
Ya, naik apaan?
Ya elah anak itu.
Aduh, siapa lagi nih?
Tukang kredit kayaknya nih.
Papa lupa, Papa panik.
Saya tahu, Pak.
Maafin Papa ya.
Nah, ini dia biang keroknya. Ini.
Diam yang keras.
Istri lo keguguran bukan gara-gara gua.
Tapi gara-gara lo, tahu tuh.
Gak usah banyak bacot lo ya.
Semua kekacauan di rumah ini.
Semua gara-gara lo.
Jangan dengarkan kakakmu ini.
Dia sedang dibakar api amarah.
Gak usah ngalihin perhatian, Pak.
Eh, lu jangan mentang-mentang lu.
Paling diperhatiin sama bapak.
Dan jangan mentang-mentang lo udah kerja.
Lu bisa bantu-bantu bapak.
Lu belagu di sini.
Apa hubungannya dengan abang marah-marah kayak gini?
Hah? Apa hubungannya dengan istri saya?
Tanya seluruh Bangka ini.
Dia yang pilih kasih.
Dan dia udah bikin gue kayak anak tiri di sini.
Padahal gue anak paling tua di sini.
Semua Bapak perlakukan sama.
Udah, jangan berantem.
Udah.
Lu pukul gua.
Bu, awas, Bu.
Masya Allah, mabok kali itu sopir.
Woi, begal lo. Bawa mobil sembarangan aja lo.
Ibu nggak apa-apa, Bu?
Nak, tolong sendal.
Tapi hitam putih.
Lantas, ibu dari mana?
Dan.
aku nggak tahu
Mau ke mana?
Ibu habis periksa.
Kata dokter, kornea mata.
Ibu sudah nggak.
Bagus. Jadi.
Ibu mau pulang?
Lantas suami.
ibu dari mana
Ibu ke mana?
Masya Allah, Bu. Seharusnya.
Kan anak.
Atau suami.
Ibu.
ibu dari mana
ibu dari mana
Ibu ini?
Ah oui.
Saya tahu, Bang. Kalau gitu tolong dianterin, Bang.
Makasih, Mbak.
Itu Bu Samsu ya?
Ibu kenal dengan dia?
Iya, semangat ibu itu sangat tinggi untuk hidup.
Ya, tapi beliau sudah tidak bisa melihat lagi.
Dan satu-satunya jalan dengan mencari donor kornea.
Mana ada orang yang mau jadi donor kornea buat dia.
Ya, menunggu aja mukjizat dari Allah.
Anterin saya yuk.
Biasa ke mall belanja.
Cukup, cukup semua.
Ah!